Om, om, danyang, danyang. Om, om, danyang, danyang. Ratu penguasa Laut Kidul, datanglah.
Datanglah Ratu Penguasa Laut Kidul.
Ratu penguasa Laut Kidul, datanglah.
Ratu penguasa Laut Kidul, datanglah.
Siapa yang sudah berani mengganggu ketenangan istanaku?
Datanglah, hamba butuh bantuanmu.
Ternyata si Lampir.
Mau apa dia memanggilku?
Ada apa, Lampir?
amba mohon perbaikan
Pertolongan Gusti Ratu.
Kamu mau menang lagi?
Benar, Gusti Ratu.
Kamu itu terlalu banyak musuh, Lampir.
Tapi musuh hamba kali ini benar-benar tidak bisa hamba hindarkan, Gusti Ratu.
Mereka benar-benar ingin memusnahkan hamba.
Sunan Kudus memerintahkan murid andalannya.
Hamba sama sekali tidak takut dengan Kiai Ageng Prayogo.
Tapi Sunan Kudus.
Siapa yang berani menandinginya?
Cuma Gusti Ratu yang bisa menandinginya.
Lebih baik kau mengalah, Lampir.
Lalu mintalah ampun.
Aku yakin dia akan mengampunimu.
Itu tidak mungkin, Gusti Ratu.
Mereka bersumpah akan membinasakan hamba.
Dan mereka tidak akan main-main dengan sumpahnya.
Rendamlah itu dalam darah 7 gadis suci.

kamu di rumah anakku sri
Ini pasti ada seseorang yang sedang mempelajari sejenis ilmu hitam.
Yang mempergunakan anak gadisnya sebagai tumbal.
Jadi, orang itu yang sering melakukan penculikan di kampung ini, Ku. Sabar, Nyi.
Ini tidak berperi kemanusiaan.